Pak, Pak, Pak, Pak, Pak. Jangan atas. Pak, lah, fotone. Pak.
Isinya nyuwun sewu? Isinya sembako, Pak. Sembako. Apa aja ya? Saged. Sembako.
Ada beras, ada roti, kue, ada gula. Nggih. Nggih. Baik, Pak.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.